Kamu tuh penjahat, penipu. Sekarang dia tuh pemerkosa. Ma, semua pemberitaan yang Mama dengar.
Salah. Aku berani bersumpah aku nggak melakukan apa-apa. Aku berani sumpah. Hanifah, coba kamu pikir dengan jernih nih. Pikir dengan jernih. Dia itu pernah bohong sama
Kamu dan terus berbohong dan dia akan jadi pembohong. Kamu tuh masih ngebela-belain suami kamu. Kamu tuh gimana sih? Percaya gitu aja sama ini nih. Ma, stop, stop. Udah, Ma. Udah. Hanifah itu udah stres. Mama jangan tambah-tambahin.
Sebelum kasus ini benar-benar jelas, kamu jangan terlalu banyak mikir. Tenang aja. Gimana saya bisa nggak mikir, Pak? Gimana saya bisa tenang? Sementara kasus ini menimpa suami saya sendiri.
Mungkin saat ini kamu sedang butuh seseorang untuk teman ngobrol.
Mungkin aja bisa mengurangi beban pikiran kamu.
Permisi Pak, saya mau ke toilet dulu.
Hanifah, kamu itu harus buru-buru menceraikan Rino.
Mama tuh gak mau punya mantu tuh banyak kasus.
Jelas-jelas dia tuh udah bohongin kamu.
Dia nggak pernah bilang kan bahwa dia tuh mantan napi.

dia nggak pernah bilang kan bahwa dia mau mencari rino